Dan untuk mengetahui suasana Ramadan di Jerman, kita akan segera bergabung dengan warga negara Indonesia yang ada di Jerman, yaitu Muhammad Akhiruddin El Islami atau Mas Aken.
Mas Aken, selamat pagi waktu Indonesia, berarti apa? Selamat malam waktu Jerman.
Ya, Mbak. Selamat malam.
Iya, Mas Aka, ini posisinya ada di mana sih di Jerman, di kota mananya?
Jadi turingan itu Boleh dijelasin apa
Seperti apa suasana kota? Nordhausen, Erfurt, Weimar, Ilmenau.
Nah, tapi saya tepatnya di Nordhausen itu kurang lebih sebelah kirinya Erfurt.
Oke, kalau seberapa banyak umat Muslim atau mungkin komunitas-komunitas Muslim, tidak hanya WNI saja ya, tapi mungkin dari negara-negara lain yang ada di tempat Mas Aken saat ini?
Sebenarnya awalnya itu nggak terlalu banyak, Mbak.
Terutama paling banyak jumlah kaum muslim di kota saya, di Nordhausen tepatnya, itu kebanyakan diisi oleh orang Indo lagi, student dari Indonesia.
Tapi karena terakhir datang imigran dari ya itu yang habis perang, jadi agak rame sih.
Jadi kurang lebih melonjak dua kali lipat menurut saya sih. Soalnya masjid aja jadi lebih ramai, lebih padat.
Baik, Mas Aken, dengan durasi puasa yang mencapai 20 jam, itu kan otomatis hanya 4 jam ya yang biasa disiasatin untuk sahur, untuk berbuka, dan untuk beribadah sholat tarawih begitu ya.
Bagaimana secara Anda menyiasatinya dan apakah mungkin komunitas Muslim di sana juga punya tradisi ngabuburit khusus begitu menjelang buka puasa?
Ya biasanya kita punya cara masing-masing, Mas, buat ngabuburit.
Pertama ada yang kayak saya sama teman-teman saya, kita suka sebelum buka puasa.
Tuh main game online dulu bareng-bareng. Nah.
Biasanya juga kita biasanya masak bareng ya, biasanya yang masak dia, yang makan kita gitu kan.
Tergantung kita maunya makan apa. Biasanya ya kadang makan yang ya enak-enak lah, walaupun gitu.
Tapi biasanya ngabuburit ada juga yang main futsal dan saya juga biasa ngabuburit. Saya kan juga kerja di Subway. Itu.
Saya biasa ngabuburit juga sambil ngarep pelanggan nggak ada yang datang pas buka kayak gitu.
Tapi nyatanya biasanya pas saya baru mau buka.
Itu pada datang.
Ngabuburit sambil main futsal keluar semua energinya nih. Tapi
Tapi justru ini Mbak, kalau saya perhatiin kalau kita lagi ngabuburit, justru kalau kita ngebayangin kita mau buka puasa.
Bentar lagi buka puasa nih, aduh lama banget. Itu malah terasa kayak tersiksa gitu Mbak kalau puasanya.
Tapi kalau kita kayak ngelakuin sesuatu walaupun memang bikin capek, tapi kayak tiba-tiba udah buka gitu.
Nggak kerasa ya.
Kerasa, udah.
Ya, kalau menurut saya. Iya.
Puasanya tersiksa juga nggak?
Artinya kan apa ya, Muslim, Islam kan jadi minoritas yang ada di Jerman, khususnya mungkin tadi di wilayahnya Mas Aken di Thüringen ya.
Gimana cara beradaptasi dengan umat dari agama lain begitu?
Apakah mereka menghormati orang-orang Muslim yang berpuasa?
Kalau saya perhatiin sih, terutama saya kan memang sekolah dari Studienkolleg, itu sebelum universitas.
Dan sekarang universitas di kota yang sama di Nordhausen ini.
Mereka respect banget sih sama kita.
Maksudnya mereka nggak ngebedain kita orang mana, kita agama mana.
Mereka emang benar-benar membedakan orang itu dari personal masing-masing.
Jadi egal, bebas kalian mau orang Asia, kalian mau orang Afrika, kalian mau orang Amerika, Eropa, egal.
Yang penting kalian sebagai manusia itu seperti apa.
Tapi mereka juga memperhatikan kita sebagai minoritas baik sih.
Saya ngerasa saya dihargain di sini.
Kan sebenarnya dulu.
Sebelum saya ke Jerman, saya dengar dari guru-guru saya, teman-teman juga bilang.
Orang Eropa tuh dingin-dingin.
Mereka kurang bersahabat.
Ya emang orang nggak bakal bersahabat kalau emang belum kenal.
Kita cuma ketemu di jalan ya jelas kalau kita cuma hi.
Atau mungkin nggak sapa sama sekali.
Tapi ketika kita temenan mereka sangat respect ke kita.
Mereka sangat bersahabat.
Dan menurut saya itu keren banget sih.
Toleransi yang mereka berikan itu sangat memuaskan.
Baik, tapi Mas Aken ada impresi khusus nggak yang ditunjukkan?
Mungkin dari masyarakat lokal terhadap Muslim dari Indonesia.
Kan biasanya kita itu kan suka tersenyum gitu ya.
Apakah ada penilaian khusus?
Mungkin mereka juga cukup salut dengan kita dari Khatulistiwa.
Tapi masih mampu berpuasa di sana dengan durasi yang panjang.
Juga dengan keramah tamahan yang kita tunjukkan.
Seperti apa sih sejauh ini?
Saya mungkin kurang tahu kalau secara keseluruhan.
Tapi emang menurut saya puasa di Jerman ini agak gila ya.
Soalnya saya puasa di Indo aja saya sering nggak kuat gitu.
Saya sering jam 12 sampai jam 3 tuh puasa di Indo udah kayak mau mati.
Gitu. Saya udah, oh, ini kapan buka?
saya udah sering kayak gitu
Tapi di sini saya alhamdulillah sampai sekarang nggak pernah ada yang bolong.
Maksudnya saya orang yang termasuk yang lemah berpuasa bahkan di Indonesia.
Ya di sini saya tetap kayak gitu.
Kayak saya udah kayak mau mati gitu tetap.
Dan ada teman saya satu orang Rusia.
Kamu puasa? Ini 40 grad loh sekarang.
Kamu boleh minum nggak?
Oh, itu nggak sehat sih.
Nggak tahu kenapa saya yakin puasa itu kayak ngebersihin sesuatu yang dalam tubuh gitu.
Tapi saya mungkin males berdebat gitu.
Malas saya ngejelasin karena mungkin menurut orang seharusnya minimal kita harus minum kan.
Walaupun kita mungkin tidak makan.
Tapi saya nggak tahu kenapa saya meyakini kalau puasa itu sehat. Oke.
Itu mungkin jadi ini juga ya.
Apa ya, cara yang baik untuk
Untuk memberitahu ke orang-orang lain seperti ini loh rasanya berpuasa.
Ini loh cara kami berpuasa.
Tapi saya penasaran nih.
Mas Aken, dengan durasi puasa 20 jam, kira-kira udah turun berapa kilogram ya beratnya ya?
Boleh tahu nggak? Ini.
Ini temanya menarik, Mas.
Saya kan punya pacar itu kotanya kurang lebih 1,5 jam bedanya sama kota saya.
Nah, sejak saya sama dia, berat saya itu naik dari kira-kira 60-an awalnya sampai terakhir saya sampai 82 kilogram.
Nah, satu bulan terakhir ini saya sering tiap habis.
Jadi kan kita buka puasa itu kurang lebih 9.30.
Terus kita buka puasa.
Nah, itu biasanya saya dari jam setengah 12 atau jam 12 malam sampai jam 1 saya mulai workout.
Habis itu jam 1 saya istirahat.
Jam 2 kita sahur.
Habis itu jam 3 kurang lebih subuh.
Baru saya tidur biasanya.
Nah, saya perhatiin setelah kurang lebih satu bulan ini saya alhamdulillah udah turun 8 kilo sih, Mas.
Oke, berarti pacarannya nggak ngaruh ya?
pacarannya gak ngaruh
Itu belum ketemu soalnya, Mbak.
Mungkin nanti kalau ketemu digelonggongin lagi saya.
Formula yang baik ternyata ada di bulan Ramadan.
Mas Aken terakhir deh.
Ada rencana apa nanti hari Raya Idul Fitri, hari Lebaran?
Apakah akan punya tradisi? Mungkin orang-orang Indonesia yang kebiasaan di Indonesia kan di sini kan tradisinya mungkin ngumpul-ngumpul di satu tempat. Oh, ngumpul ya.
Saya kira mudik.
Mudik kayaknya nggak tahu deh.
Mudik nggak nih?
Apa ada rencana apa nanti untuk Lebaran?
Kalau saya sih rencana Lebaran.
Ya jelas sih, pertama ya meminta maaf jelas.
Tapi mungkin saya mau ke tempat.
Ke kota pacar saya.
Kalau untuk orang-orang Indonesia?
Sebenarnya yang perlu di.
Ya, kalau secara keseluruhan saya kurang tahu kalau daerah saya secara insgesamt, secara Thüringen, karena seperti yang saya jelaskan Thüringen sangat luas.
Tapi kalau di kota saya ini menurut saya keren banget.
Kepala sekolah yang saya bilang ada kepala sekolah Studienkolleg.
Dia bahkan memberi izin kepada seluruh orang Islam yang ingin merayakan Idul Fitri biasanya.
Ketika contoh kayak tahun lalu misalkan Idul Fitri jatuh di hari Senin ataupun Jumat.
Itu diizinkan tidak masuk kelas untuk sholat Idul Fitri terlebih dahulu.
Itu menurut saya keren banget.
Ya, berarti toleransinya benar-benar iya cukup tinggi ya. Baik, toleransinya cukup tinggi ya.
Oke, terima kasih banyak Aken sudah bergabung dengan Connected Ramadan.
Selamat, ini sudah berarti sudah waktu apa ya? Mau terawih berarti?
Mau tarawih ya benar.
Oke, selamat menjalankan terawih.
Selamat menjalankan ibadah puasa besok hari.
Salam untuk teman-teman warga negara Indonesia yang ada di sana.
Terima kasih sekali lagi.